Kalian tunggu di sini saja sama Positi dan Mr. Sergi. Ya. Takutnya nanti kalau semuanya ikut.
Malah jadi tidak efektif. Iya, keramaian. Malah yang hilang makin banyak nantinya ya. Yang hilang dua, kalian ikut, yang hilang jadi delapan. Itu.
Mukena. Santriwati. Udah, jangan rumel, jangan rumel. Cukup, cukup ya. Anak.
Kupingnya pada pengang. Bener tuh, lagian ini ruang santri apa peternakan ayam sih?
Semuanya mohon tenang dulu ya. Kami semua memang belum menemukan Haikal sama Sisil.
Tapi kami akan berusaha semaksimal mungkin agar Haikal sama Cecil bisa cepat ketemu ya.
Terus Ustadz mau tanya lagi sama Amalia. Amalia, tadi kejadian tuh kayak apa sih?
Kejadiannya sih, kejadiannya sama persis kayak yang dia ceritain ke Ustadz.
Oh, iya. Mungkin Amalia ada yang lupa, ada informasi yang lupa. Coba deh diingat-ingat.
Haikal sama Cecil itu dibawa pergi. Tapi Apa?
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga, bisa berbangga. Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah, ternyata salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia, itulah kuncinya. Oh.
Jadilah diri sendiri.
كن أنت تزداد جمالا. لا لا لا لا.
Bukan menjadi dirinya.
Tapi apa adanya.
Jati diriku sendiri.
Ya, itu pasti.
Pakai bawa panci.
Sama tutupnya begitu.
Udah kayak somai rebus.
Kita bukannya mau masak.
Bukan mau numis.
Bukan mau ngerebus.
Walaupun ini barang imut.
Tapi ini barang.
Bisa melawan penjahat.
Itu juga para santriwati.
Ya Allah ya Robi.
Eh, kalian mau piknik?
Ntar begitu penjahatnya datang.
Makan bareng gitu ya.
Jadi Inces Lia bawa ini.
Aduh, tahu deh.
Ketemu penjahat mana ingat lapar sih.
Nggak usah dibawa gitu-gituan.
Bukannya mau piknik.
Kita mau lawan penjahat.
Kita mau tangkap itu penjahat.
Jadi nggak perlu bawa begitu-begitu.
Bawa tas.
Emang mau ke mall?
Iya, siapa tahu nanti ada spot-spot bagus kan.
Oke, baik, tolong dengarkan ya semuanya.
Kalian boleh ikut.
Tapi untuk santriwati.
Kalian tidak usah ikut ya.
Bahaya. Pas, Ustaz.
Kalian tunggu di sini saja.
Sama Positi dan Mr. Sergi.
Takutnya nanti kalau semuanya ikut malah jadi tidak efektif.
Malah yang hilang makin banyak nantinya ya.
Kalian ikut, yang hilang jadi 8.
Kayaknya aneh kagak bisa ikut ye.
Kalau Bedul nggak ikut.
Besok sholat pakai mukena.
Udah, jangan rumel, jangan rumel.
Kan aku jago acting.
Acting aja deh.
Udah dah, lu diem diem aja di situ.
Nih mau nipu kita. Tuh lu lihat kayak di TV-TV.
Ya udah kalau Mbak ngizinin.
Saya mencret sekarang nih, Om.
Beneran, Om. Saya buka celana nih, Om.
Kayaknya beneran ini. Banyak nih.
Lebih dari 5 menit nih bisa nih.
Baunya aja udah mulai keluar nih, Om. Udah.
Udah, tenang, tenang.
Gue mau meeting dulu, bentar, jangan dikeluarin.
Hah? Meeting? Penculik segala ada meeting.
Apaan sih lu? Mau.
Bye.
Apaan sih, Bang? Orang beneran udah kebelet nih.
Udah nyampe. Black.

Makan apa sih itu anak ya?
Tunggu, Om, baru juga masuk.
Lama amat sih.
Kebelet.